Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Setelah aktivitas sempat terhenti akibat tidak adanya belangko.
Pencetakan EKTP kembali dilakukan minggu kemarin.
Sementara Wali Kota Tri Rismaharini menyayangkan alokasi peralatan yang dinilai tidak tepat.
Saat melakukan sidak pengurusan EKTP.
Kelangkaan pasokan belangko ektp di Surabaya.
Sempat membuat proses pencetakan KTP elektronik warga terhenti.
Namun sejak kemarin, belangko ektp di Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Surabaya mulai tersedia.
Sebanyak 12.000 belangko ektp dikirim langsung dari Jakarta.
Meski demikian, jumlah 12.000 belangko tersebut masih jauh dari kebutuhan eKTP warga Surabaya.
Saat ini masih ada 98 ribu warga yang belum mencetak KTP elektronik.
Kemarin hari Kamis kita bawa dari Jakarta 12.000, dan dari 12.000 itu sudah kita gunakan kurang lebih 1.000 lebih ya, kurang lebih 10.000 lebih ya yang masih sisa yang kita akan gunakan dalam satu minggu ke depan.
Sebelumnya Wali Kota Tri Risma hari ini melakukan sidak pembuatan EKTP di kantor pelayanan Dispenduk Capil di Gedung Siola, Surabaya.
Dalam sidak ini, Risma menyempatkan diri untuk membantu melayani sejumlah warga yang datang untuk membuat EKTP.
Meski tidak ditemukan kendala, namun Risma menyayangkan pemerintah daerah.
Tidak bisa mengalokasikan peralatan-peralatan untuk pembuatan.
E-KTP. Kalau untuk data terakhir Bu, EKTP yang belum tercetak itu berapa Bu? Yang tercetak.

Kita dapat apa namanya? Dapat.

Ya, tapi ini terus kita, terutama yang baru-baru itu.
Kedatangan Risma ini cukup menghibur warga karena setidaknya ada pengawasan langsung.
Karena selama ini warga harus antri cukup lama mengurus KTP.
Padahal sistem ektp terbilang cukup canggih, tidak seperti dulu lagi yang penuh birokrasi.